Ya, kami bertemu dengan Pak Sekjen.
Mas Teguh Rizky.
Saya didampingi oleh Pak Utut.
Politik. Kami.
Ya, kami
Ketemu dengan Pak.
Yaitu Mas Teguh.
Bertemu dengan Pak Sekjen.
Yaitu Mas Teuku Rifki.
Saya didampingi oleh.
Pak Utut Adianto.
Ketua fraksi kami yang memang.
Piawai ya di dalam bangun komunikasi.
Maka semoga pertemuan itu juga membawa.
Berkah untuk membuka.
Ya, ini kan baru istilahnya.
Dalam rangka agar pemilu.
Dapat berjalan dengan baik.
Berjalan dengan demokratis.
Dan hilang berbagai.
Sakwasangka yang tidak perlu.
Karena komunikasi ini kan, dialog ini kan.
Budaya kita, kultur kita.
Maka kami melakukan itu.
Dan ternyata publik juga menanggapi.
Sangat positif terhadap pertemuan yang kami lakukan.
Bahkan kemarin juga sudah dilaporkan.
Berbagai tindak lanjut.
Hubungan misalnya di
Fraksi, kemudian kalau ada persoalan dalam.
Komunikasi politik untuk.
Dapat didialogkan antar kesekjenan.
Sehingga itu merupakan hal yang baik.
Sehingga kita melangkah ke pemilu 2024 itu dengan baik.